Suatu hari yang cerah di bawah langit biru.
Sebuah kapal berlayar melintasi lautan bercahaya.
Membawa saudara kembar kerajaan Violet dan Sebastian.
Mereka kembali dari liburan dengan perasaan segar dan bahagia.
Aku tidak mau pulang.
Violet sedang menatap ke seberang lautan.
Menuju kerajaan Iliria yang terletak tepat di sana.
Adakah alasan mengapa kau begitu menyukai pecahan bumi yang kecil itu?
Dia baik dan sangat tampan.
Dia seperti bunga di tengah hujan badai.
Apa artinya itu?
Maaf telah mematahkan delusi hatimu.
Tapi Orsino jatuh cinta dengan seorang bangsawan Olive.
Siapa yang memberitahumu itu?
Oh, rumor tidak masuk hitungan.
Orsino, aku harap aku bisa bertemu denganmu.
Aku berharap liburan ini lebih lama dan damai.
Dikatakan bahwa orang harus berhati hati terhadap yang diinginkannya.
Dalam beberapa menit, badai dahsyat mendekat.
Semua orang mencoba.
Mengendalikan kapal, tapi ombak menghanyutkan dan menghancurkannya.
Apa yang terjadi?
Badai membawa kita ke darat.
Tampaknya ini adalah Illyria.
Wow, kau punya prioritas.
Sebenarnya ini bisa berhasil.
Ya, kau ingin bertemu Orsino dan ini bisa menjadi liburan panjangku.
Oh, ayah akan mengirimkan kapal untuk menjemput kita secepatnya.
Maka sampai saat itu.
Kita lakukan urusan kita sendiri.
Jadi mereka berpisah.
Sementara Sebastian tidak butuh waktu lama untuk mulai bersenang-senang.
Violet mengalami sedikit kesulitan.
Tolong beritahu rajamu bahwa aku, Putri Violet dari Kerajaan Ambrose, ingin bertemu.
Para penjaga melihatnya sekilas dan tertawa.
Hahaha, putri berpakaian seperti itu?
Violet menjadi merah merona karena malu.
Kasarnya, oh, tidak ada yang mengenalku. Bahkan raja pun tidak. Bagaimana caraku bertemu dengannya?
Ehm, aku di sini untuk jabatan utusan kerajaan kepada raja.
Aku tahu harus apa.
Dia membeli beberapa pakaian dan wig. Dengan sedikit riasan, dia segera siap.
Aku mirip Sebastian. Haha.
Utusan kerajaan mengumumkan.
Ya, sekarang apa yang harus aku?
Tunggu, apa aku harus bertemu dengannya seperti ini?
Violet belum memikirkan semuanya.
Tapi ketika gilirannya tiba, dia memikat sang raja.
Oh, baiklah Cesario, kau adalah utusan kerajaanku yang baru. Ikuti aku.
Hati Violet bersinar, dia sangat senang berada di dekatnya.
Bagaimana kukatakan yang sebenarnya padanya?
Orsino menyerahkan sepucuk surat padanya.
Tugas pertamamu, tolong kirimkan surat ini kepada bangsawan Olive.
Orsino jatuh cinta pada bangsawan Olive.
Tolong cepat kembali.
Violet hanya bisa mengikuti perintahnya. Dia pergi dengan marah.
Dan sampai di rumah bangsawan.
Kau tidak apa-apa?
Terima kasih telah menyelamatkanku. Siapa namamu?
Violet menatapnya, kaget. Dia dengan malu-malu mengeluarkan surat itu.
Aku di sini untuk mengantarkan surat dari Raja Orsino.
Ah, surat cinta lainnya. Apa dia tidak mengerti kalau aku itu tidak menyukainya? Dia terlalu lembek.
Kau tidak menyukainya?
Tidak, tapi sepertinya aku menyukaimu.
Olive berusaha untuk mengecupnya dengan susah payah, namun Violet berhasil kabur.
Orsino sangat menantikan kedatangannya.
Dia wanita yang cukup menarik.
Ah, dia adalah bunga di tengah hujan badai.
Kata-kata yang romantis.
Mungkin sebaiknya kau menyerah.
Berusaha lebih keras. Ya, itu yang akan aku lakukan.
Violet disuruh ke rumah Olive secara rutin dan dia jadi lebih mengenalnya.
Cesario, tampaknya penampilanmu.
Oh, terima kasih.
Ayo, dengar tentang perjalanan terakhirku.
Tidak juga, aku harus kembali.
Ketertarikan Olive pada Violet atau lebih tepatnya Cesario semakin besar karena dia seorang putri yang sopan dan penuh perhatian.
Namun semakin dia belajar, Violet semakin merasa Olive dan Orsino bukanlah pasangan yang cocok.
Olive suka bepergian, sementara Orsino lebih suka duduk di dekat perapian sambil membaca.
Hah, seorang introvert sejati sama sepertiku.
Violet memutuskan untuk memberitahu Orsino tentang ini, berharap dia akan kehilangan minat pada Olive. Namun.
Aku juga suka bepergian.
Tidak, Yang Mulia.
Hah, itu benar. Tapi demi cinta sejati, aku bisa menaklukkan segalanya.
Orsino menulis surat yang banyak tentang betapa dia menyukai perjalanan.
Kenapa pria ini berbohong?
Oh, ayo Cesario, lihatlah aku bertanding.
Lebih baik tidak.
Violet sering kali terikat pada hobi Olive. Dia memiliki sifat yang cukup sporty.
Dan sering kali Violet mendapati dirinya harus melarikan diri.
Ya ampun, dia sangat mirip dengan Sebastian. Mereka sangat cocok.
Malam itu, Orsino memanggil Cesario untuk bicara.
Cesario, kenapa Olive tidak mencintaiku?
Yang mulia, bangsawan menyukai pantomim yang penuh dengan humor, sedangkan kau lebih menyukai drama romantis di teater.
Dia menikmati pertarungan pedang dan bepergian. Kau lebih suka jalan-jalan sore.
dia menikmati pertarungan pedang dan bepergian kau lebih suka jalan jalan yang berbeda
Maksudku, bagaimana kau akan menjalin ikatan dengan seseorang yang tidak kau pahami?
Sayangnya, tidak mudah mengalihkan hati saat sedang mencintai seseorang.
Aku mengerti itu.
Andai saja cinta itu seperti makanan, terlalu banyak membuatmu sakit dan lelah.
Irama melodi dari musisi yang menyanyikan lagu memasuki ruangan.
Ini adalah lagu favorit Olive. Jika musik adalah makanan cinta, maka mainkanlah.
Mungkin aku akan mulai tidak menyukai lagunya dan dengan itu melupakannya.
Itu bagus, ya kan? Untuk duduk di dekat perapian, mendengarkan musik dengan buku di tangan. Aku menyukainya.
Hmm, ya, ini bisa kunikmati. Kau akan menjadi teman yang baik untukku.
Orsino dan Violet mulai terikat.
Pada hari-hari tertentu, mereka pergi jalan-jalan santai.
Dan di hari yang lain, mereka duduk di dekat api unggun sambil membicarakan penulis favorit mereka.
Tapi Violet khawatir dia menipunya.
Suatu hari, Orsino memutuskan untuk mengadakan pesta dan menulis undangan ke Olive.
Aku tidak mengharapkan apa pun selain menyampaikannya padanya.
Dan Cesario, kau tidak perlu bekerja besok malam di pesta dansa.
Violet bisa saja menari dengan gembira. Itu berarti dia bisa menghadiri pesta itu.
Sebagai dirinya. Aku harus membeli gaun untuk diriku.
Dia menyampaikan undangan itu kepada Olive.
Apa kau akan datang?
Oh, tidak akan.
Ya sudah, kutolak saja undangan ini.
Tidak, dengan tidak hadirnya Olive, ini akan menjadi kesempatanku untuk membuat Orsino jatuh cinta padaku. Oh.
aku akan menjaga diri
Orsino.
Cesario, kau tersipu. Apa itu karena aku?
Violet akhirnya kembali ke istana.
Sangat lelah. Oh, yang mulia.
Oh, Cesario, apakah dia?
Baiklah, setidaknya kau akan ada di sana.
Tapi kau bilang aku tidak harus bekerja besok.
Benar, hadiri pesta dansa untuk menikmatinya. Aku ingin melihatmu di sana.
Dia ingin aku tampil di pesta dansa sebagai Cesario.
Hah, aku akan membuatnya berhasil.
Dan pada malam pesta, Violet muncul sebagai Cesario.
Yang mulia, aku di sini.
Aku akan ambil makanan ringan. Permisi.
Violet bergegas meninggalkan Orsino sendirian. Tapi setelah beberapa saat, mata Orsino melebar karena terpesona.
Halo, apa kita pernah bertemu?
Oh, sama sekali tidak pernah. Aku Violet yang mulia.
Aku harus menemukan temanku Cesario.
Aku segera kembali.
Tunggu, tidak. Kenapa dia membutuhkan Cesario?
Sementara Orsino mati-matian mencari Cesario, Violet segera berganti pakaian.
Ke mana saja kau? Aku baru bertemu gadis cantik tapi aku tidak bisa bicara.
Jadilah dirimu sendiri.
Aku tidak bisa. Ayo, dia ada di sana.
Maka Violet mulai bergegas antara dirinya dan penyamarannya, nyaris tidak bisa mengimbangi kebingungan Orsino yang malang.
Di sisi lain, Olive memutuskan untuk menghadiri pesta dansa.
Sebaiknya aku memberitahu Yang Mulia bahwa aku jelas tidak tertarik padanya.
Dia menabrak seseorang. Itu adalah Sebastian.
Bukan, permisi.
Tidak, tunggu. Cesario.
Oke, butuh bantuan?
Dengar, Nona, aku bukan Sesa.
Mereka langsung bertemu dengan Cesario yang asli.
Aku punya kembaran lain?
Dan kebenaran terungkap. Violet melepaskan penyamarannya dan menjelaskan semuanya.
Jadi Cesario itu tidak pernah ada.
Ngomong-ngomong, Yang Mulia, aku tidak tertarik padamu, jadi berhentilah mengirimiku surat.
Wow, sikap bos perempuan bagus sekali.
Hmm, kau tetap saja pembohong.
Aku tahu aku salah. Maafkan aku, Yang Mulia.
Orsino sangat terluka dan tidak yakin. Olive melihat ini.
Oh, beri dia kesempatan.
Iya, memang dia berbohong tentang dirinya, tapi dia pasti punya sisi lain yang baik.
Baiklah, karena kau sungguh minta maaf, aku akan memaafkanmu. Tapi mari kita kenali dirimu yang sebenarnya.
Iya, tidak ada lagi kebohongan. Setuju?
Setuju, terima kasih.
Violet sekarang bebas menjadi dirinya, dan saat Orsino mengenalnya, dia jatuh cinta padanya.
Suatu hari yang mengejutkan, Raja Ambros tiba di Iliria. Dia telah mendengar berita tentang si kembar terlihat di sana.
Ayah pikir kalian terdampar. Di mana Sebastian?
Di sini, Ayah.
Semua orang terkejut melihat Olive dan Sebastian bergandengan tangan.
Aku mendapat liburan panjang dan menemukan seseorang yang spesial juga.
Kapan ini terjadi?
Bagaimana ini terjadi? Aku datang untuk menyelamatkan kedua anakku, tapi kalian tampaknya baik-baik saja.

Izinkan kami menceritakan seluruh ceritanya.
Ini adalah kisah yang cukup aneh.
Memang benar. Terkadang situasi buruk membawa kita pada apa yang kita inginkan, namun hanya diri kita yang sebenarnya yang akan membawa kita pada apa yang kita butuhkan.